Tiga orang penari Mokambu menyambut Khairul Tanjung.
Anita Tanjung dan dua anaknya, Putra dan Putri.
Mereka juga didampingi Gubernur Sulawesi Tengah,
Longki Janggola, dan Wakil Ketua DPRD Sulteng,
Zalzulmida Aladin Janggola.
Tarian Mokambu adalah tarian penyambutan tamu.
Yang menjadi tradisi masyarakat Kaili.
Suku asli Sulawesi Tengah.
Para penari ini adalah pelajar Madrasah Aliyah Al Khairat Sigi.
Salah satu dari 9 sekolah yang dibangun kembali oleh CT Corp dan CT Arsa.
Pasca bencana gempa bumi, likuifaksi, dan tsunami yang menghantam wilayah ini.
Proses akhir dari mokambu adalah menghamburkan beras kuning ke hadapan tamu yang datang.
Inilah cara masyarakat setempat memuliakan tamu.
Sebelum masuk kelas, rombongan Khairul Tanjung disuguhi pula permainan rebana.
Ia kemudian berdialog dengan para pelajar.
Hana.
Anak-anak sekarang sudah punya sekolah baru.
Punya kelas baru.
Rampung, Pak.
Alia. Jadi.
Kalau udah besar mau jadi apa? Polisi.
Ada mau jadi gubernur nggak? Ada. Ada. Nah, ada mau jadi bupati?
Nah. Siapa yang jadi wali kota?
Siapa yang mau jadi Pak Chairul Tanjung?
Di Madrasah Al-Nurbuds, setelah diberi selempang dari kain tenun khas Donggala,
Hairul, Anita, dan kedua anaknya disambut permainan marawis.
Dari pelajar penghafal Al-Quran.
Madrasah Aliyah Al Khairat dan Al Nur Boots adalah dua dari 9 sekolah.
Yang dibangun CT Corp dan CT Arsa di daerah pasca bencana.
Di Sulawesi Tengah.
Sekolah lainnya adalah Lab School Universitas Tadulako.
SMK PGRI Palu, SDN Inpres Lolu, SDN 1 Lolu, SD Islam Modern Yoto Janggola, SD, SMP, dan SMA Advent, serta SMA Negeri Banawa.
Chairman CT Corp dan Ketua CT Arsa Foundation terlihat sumringah.
Begitupun Gubernur Sulawesi Tengah Longki Djanggola dan para pelajar yang kini bisa belajar di gedung baru yang layak.
gubernur suwasi tengah longki janggola dan para pelajar yang kini bisa belajar di gedung baru yang layak
Yang tadi belajar tidak jadi konsen, tidak fokus, banyak juga materi yang tidak masuk.
Terima kasih sebelumnya kepada CT Corp Setia Arsa karena telah membangun sekolah kami kembali dari pas gempa 28 September.
Bagaimana keadaan sekolah lalu kemarin?
Kemarin hancur total, Pak.
Tapi sekarang karena bantuan dari mereka, ya alhamdulillah sudah aman kembali.
Bagi Anita Tanjung, pembangunan fasilitas pendidikan dan rumah ibadah ini adalah misi yang akan terus diemban.
Dan dilaksanakan oleh CT Arsa Foundation yang bekerja sama dengan CT Corp.
Tanjung bersama rombongan. Sesuai dari visi dari CT Arsa Foundation adalah memutus mata rantai kemiskinan dengan pendidikan yang berkualitas dan kesehatan yang optimal.
Dan kita juga membantu tempat-tempat pendidikan, khususnya juga pasca gempa.
Dan kita akan terus melanjutkan program-program kita tentunya.
Dan seperti sekarang ini kita meresmikan.
11 tempat pendidikan dan 3 tempat peribadatan.
Dan alhamdulillah ya, kita memegang komitmen bahwa setelah 1 tahun kita groundbreaking.
Dan hari ini semuanya dengan 11 sekolahnya ini dengan 3 rumah peribadatan.
Pada hari ini syukur alhamdulillah bisa diresmikan.
Dan kami berharap dari CT Arsa Foundation.
Agar mereka ini dapat menggunakan fasilitas sebaik-baiknya.
Dan kami tahu bahwa mereka ini adalah agen perubahan bangsa ini.
Gubernur Longki Djanggola mengaku bantuan dari pihak luar sangat dibutuhkan.
Untuk merehabilitasi dan merekonstruksi sejumlah sekolah yang terdampak bencana di wilayah ini.
Pertama-tama mengucapkan terima kasih buat CT Corpora.
Bersama seluruh anak usahanya.
Atau semua yayasannya dan lain-lain, termasuk CT Arsa.
Dan media Trans ya, Trans dan kawan-kawannya.
Atas kepeduliannya, atas perhatiannya melalui Mega Peduli.
Kemudian telah bisa membantu Sulawesi Tengah khususnya.
Secara keseluruhan dengan 11 sekolah dan 3 rumah ibadah.
Ini luar biasa, itu terbagi di Kabupaten Sigi.
Ada 4 unit, 4 unit sekolah, kemudian di Kota Palu.
Kepada para undangan yang telah hadir.

Nah, ini luar biasa.
Dan saya kira atas nama masyarakat Sulawesi Tengah.
Mengucapkan terima kasih atas kepedulian dari CT Corpora dengan.
Perusahaannya.
Untuk diketahui, total dana yang dihabiskan untuk membangun sejumlah sekolah.
Dan rumah ibadah di Palu, Sigi, dan Donggala.
Sebesar lebih dari 17 miliar rupiah.
Jafar Bua, Palu, Sulawesi Tengah.